Lalu apakah mobil listrik sudah dijual di Indonesia?
Koresponden Budi Adiputro dan Albi Pratama menjajal mobil listrik yang telah hadir di Indonesia.
Meski beberapa produsen lain telah lebih dulu menjual produk mobil hibridanya di pasar Indonesia.
Hal lain coba ditawarkan mobil sedan asal Jerman yang saya coba ini.
Konsep plug-in hybrid atau mengisi daya baterai melalui colokan listrik adalah sebuah ide yang mungkin.
Belum banyak ditemukan pada kendaraan roda 4 di tanah air.
Hal inilah yang menjadi inovasi yang coba ditawarkan Mercedes-Benz E350e ini.
Mau tahu nggak gimana caranya ngisi bensin mobil hybrid ke pom bensin?
Ini ada namanya wall box, tempat atau alat untuk mengisi tenaga listrik mobil hybrid.
Kita masukkan, kita buka, tinggal colok, mengisi listriknya.
Dibutuhkan waktu sekitar 1,5 jam untuk mengisi daya baterai di mobil menggunakan fasilitas pengisian dari pihak produsen.
Namun, jika menggunakan listrik rumahan biasa, Anda perlu mengisi ulang baterai hingga penuh selama 2 hingga 3,5 jam.
Salah satu hal unik yang saya rasakan ketika mengendarai mobil hybrid ini adalah suaranya yang sangat senyap.
Hampir tidak ada terdengar suara mesin, hanya terdengar sedikit suara putaran roda dan juga suara nafas saya.
Itu aja yang kedengeran.
Pihak produsen sendiri mengklaim mesin listrik dapat membawa mobil menempuh jarak sejauh 33 km.
Masih sama-sama dari benua biru Eropa.
Produsen otomotif yang satu ini juga telah melahirkan produk dengan teknologi rendah emisi.
Tahun 2016 menjadi langkah awal sedan dua pintu ini mengaspal di Indonesia.
Dengan menyematkan teknologi plug-in hybrid, BMW i8 memiliki dua penggerak utama.
Dan juga motor listrik yang dayanya bisa diisi ulang dari sumber listrik yang ada.
Dengan mengusung desain mobil sport modern, mobil ini seakan ingin menampilkan sebuah performa.
Namun dengan efisiensi dari tenaga yang dihasilkan.
Di atas kertas, mobil ini mampu menempuh jarak sejauh 37 km hanya dengan menggunakan mesin listriknya saja.
Namanya kita menghadapi teknologi, pemerintahnya, produsennya, masyarakatnya juga harus optimis.
Dan juga masyarakat harus mulai terbiasa pakai teknologi masa depan yang ramah lingkungan.
Ini udah mulai deket nih, Bi.
Oke, itu artinya pemerintah dan juga para produsen harus berkolaborasi supaya segera bisa merealisasikan itu, katanya di tahun 2025, ya kan?
Termasuk masyarakat juga harus mulai terbiasa pakai teknologi yang ramah lingkungan masa depan, tapi harus rogoh kocek lumayan dalam.
Karena kayaknya teknologinya agak mahal tuh, Bi.
Budi Adiputro.